Lagi ya? Sama siapa? Kasih tahu sama mami orangnya.
Enggak, Mi. Mami tenang aja, Mi.
Papi gak main api, justru papi lagi nyiapin kejutan buat mami.
Kejutan? Kejutan apa?
Cuman kan Bobby pengen gitu maminya Bobby tuh senang.
Gimana sih? Kamu bikin penasaran Mami aja nih. Ada apa sih?
Papi udah beliin kalung emas buat.
Gitu caranya papi.
Mau nyogok Centini pakai kalung emas.
Namanya gratifikasi tuh, Pi.
Kita lihat aja, Pi. Siapa yang menang.
Benar-benar iri sama Pak Susilo.
Susu itu pinter loh, bisa dapat pembantu yang cantik, yang mulus, yang molek, hidungnya mancung.
Kulitnya putih.
Kalau saya bilang lebih baik kita tanya saja sama si Sus ini. Dapatnya dari mana?
Kalau kita dapat pembantu yang kayak gitu nih, ya, kita punya yang kayak gitu.
Maaf, adanya cuman sirup.
Begini loh Bu, saya ini mau tanya, perempuan cantik, pembantu di sini itu ke mana ya?
Saya dari mana? Saya dari dapur.
Kalau tanya saya dari mana asalnya, dari Tulungagung.
Bukan situ, tapi pembantu yang satu lagi.
Nah itu es batu lagi.
Nggak ada es batu, adanya itu cuma sirup.
Enggak, di situ ada gudeg, bukan di sini. Sini nggak jual gudeg.
Pembantu yang tadi di mana?
Kan sudah bilang tadi, saya itu dari dapur.
Ah, jangan tanya dari mana, dari mana. Terus terus itu.
Bosen. Ah.
Ini orang tua nih. Orang tua. Lihat, lihat, lihat, lihat, lihat. Matanya lihat ke saya, lihat ke saya.
Saya mau tanya, yang saya tanyakan sekali lagi, coba dengarkan Ibu baik-baik.
Pembantu perempuan yang cantik di rumah ini yang bodinya ahoy itu ke mana?
Saya tuh memang cantik.
Saya pergi karena saya cantik.
Nah, dua baju ini kamu bungkus atas nama Pak Sanjeev.
Iya, Bob, kenapa?
Mami masih di butik, Mi?
Iya masih, emangnya kenapa?
Enggak, Bobby mau ngomong sama Mi, cuman rahasia nih, Mi.
Dia main api lagi ya?
Sama siapa? Kasih.
Tahu sama mami orangnya.
Enggak, Mi. Mami tenang aja, Mi.
Papi gak main api, justru Papi lagi nyiapin kejutan buat Mami.
Kejutan? Kejutan apa?
Cuman kan Bobby pengen gitu maminya Bobby tuh senang.
Gimana sih? Kamu bikin penasaran Mami aja nih. Ada apa sih?
Papi udah beliin kalung emas buat mami.
Papimu beliin kalung emas buat mami.
Iya, tapi Mami jangan ngasih tahu Papi ya kalau tahu dari Bobby.
Aduh, Mami gak percaya. Seumur umur papimu tuh gak pernah beliin perhiasan kayak gitu.
Emangnya dalam rangka apa?
Ya kan mungkin aja, Mi.
Papi lagi pengen nunjukin kasih sayang papi ke mami.
Siapa tau kan ini caranya papi buat minta maaf selama ini ke mami.
Masa sih papimu tuh gak pernah romantis sama sekali?
Mami jadi merasa aneh. Terus kamu tahunya dari mana sih?
Tadi Mi, Papi sempat keceplosan ngomong sama Bobby.
Terus sekarang mami tuh harus gimana? Apa pura-pura gitu, pura-pura nggak tahu.
Jangan, Mi, jangan, Mi. Nanti kalau papi pulang, Mami langsung tembak papi aja.
Kan papinya taunya mami itu nggak tahu mau dikasih kejutan.
Mami langsung tembak biar papi kaget.
Oke, kalau gitu Mami langsung tanya ya. Oke. Ya, ya. Makasih ya, Bob.
Tapi inget nih, jangan bilang tau dari Bobby. Penting banget tuh, Mi.
Emang enak, Pi?
Aku kira kamu lagi keluar.
Tumben banget ke sini. Kenapa? Disuruh mama kamu.
Aku minta maaf ya masalah yang kemarin. Aku gak ada maksud kok bikin kamu bete atau gimana-gimana. Sorry.
Ya udah deh.
Tapi janji ya, jangan ngulangin lagi.
Eh, aku punya sesuatu deh buat kamu.
Ada deh, tunggu ya. Tunggu.
Nih, kamu cobain ya. Gak tahu sih enak apa enggak. Nih, cobain.
Soal yang kemarin kamu lupain aja ya. Lagian juga aku udah maafin kamu kok. Dan aku percaya sama
Oh iya, by the way besok aku ada pemotretan lagi. Kamu temenin aku ya.
Kamu keberatan ya nemenin aku? Ya udah deh, nggak apa-apa, nggak usah.
Aku gak mau maksa kok.
Enggak. Aku besok anterin kamu ya. Aku besok gak kuliah kok.
Asik, ditemenin lagi deh.
Oh ya, ini kuenya boleh aku bawa pulang nggak?
Boleh dong, boleh banget. Kamu bawain pulang aja. Boleh, aku rapiin dulu ya.
Oh, thank you. Baik banget sih kamu.
Perasaan tadi udah makan, kenapa masih lapar juga ya? Mana nggak ada tukang nasi goreng yang lewat lagi.
Hah, biasanya banyak.
Iya baru, Bang.
Bang, Papi udah pulang belum?
Belum, tumben amat sih nanyain papi. Biasanya juga kagak akur.
Elah, nanya papi apa belum banyak banget komentarnya, Bang.
Iya, belum pulang.
Bang, mau kue nggak?
Kebeneran banget ya mau dong. Kalau lagi lapar.
Tumben pulangin ini.
Oh, apa jangan-jangan papi punya rencana lain ya?
Ini Mami masih di jalan, Bob. Kenapa?
Oh, ya cepetan dong, Mi.
Kan Mami harus pulang duluan sebelum Papi.
Iya, ini Mami sampai bela-belain naik taksi.
Mobil mami, mami tinggal di butik.
Habisnya macet banget.
Emang Mami masih jauh, Mi?
Enggak, udah deket kok.
Ya udah deh, Mi, cepetan ya, Mi.
Kamu tuh udah ke rumahnya Cindy belum?
Udah, tenang aja Mi.
Gak percaya banget sih.
Soalnya kamu sama papimu tuh 11-12.
Iya udah Mi, percaya deh. Tanya aja ntar sama Cindy.
Mau dibikinin minumannya buat Mas Bobi.
Udah, gak usah repot-repot.
Papi udah pulang belum?
Papi kan waktu itu janjiin kamu kalung emas kan?
Udah dikasih belum?
Kamu senang dikasih kalung emas sama papi?
Seneng toh, Mas?
Kalau dikasih coklat sama Mas Bobi kayak kemarin gimana?
Seneng banget, Mas.
Kan sampai Centini bilang dia eman-eman.
Ah, masa sih, Tin?
Ke melok-melok wong Jakarta ngene.
Nggak apa-apa, lama-lama juga biasa, Tin.
Kamu beneran apa cuma gombalin Mas Bobi sih?
Lebih senang daripada dikasih kalung emas.
Mas Bobi mah jangan gitu.
Justru Centini yang ndak enak.
Tapi jangan dipegang-pegang, nggak enak, Mas.
special que frik ya ngak algunasnya musim sendiri kusutku